Sejumlah komisioner Komisi Pemilihan Umum Daerah Sulawesi Selatan disidang karena diduga melakukan pelanggaran administrasi terkait verifikasi faktual partai politik calon peserta pemilu 2024.
Mereka dilaporkan oleh organisasi masyarakat Sulsel berdasarkan bukti dari 5 kabupaten kota di Sulawesi Selatan.
Laporan Organisasi Masyarakat Sipil Sulawesi Selatan pada Senin lalu langsung ditindaklanjuti oleh Badan Pengawas Pemilihan Umum Sulawesi Selatan.
Pada Jumat siang, 5 dari 7 komisioner Komisi Pemilihan Umum Sulawesi Selatan pun menjalani sidang dengan status terlapor.
Mereka diduga melakukan pelanggaran administrasi terkait dengan verifikasi faktual partai politik calon peserta pemilu 2019.
Adapun pelapor didampingi oleh 7 dari 10 kuasa hukumnya.
Sidang perdana ini digelar dengan agenda mendengarkan dalil dari pelapor.
Pelapor mempersoalkan tidak transparannya KPUD Sulawesi Selatan saat menggelar rapat pleno rekapitulasi verifikasi faktual perbaikan data parpol pada 10 Desember lalu.
Selain warga, wartawan dilarang masuk saat proses berlangsung.
Selanjutnya ada dugaan intimidasi terhadap anggota KPUD di Kota Makassar, Gowa, Pangkep Baru,
Dan Bantaeng yang terekam di media sosial.
Sebaliknya, apa yang diutarakan pelapor dibantah terlapor, yang bahkan meyakini telah melakukan prosedur sesuai dengan undang-undang yang berlaku.
Jadi apa yang didalilkan pelapor itu kami bantah dengan dalil yang saya kira sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Dan kita akan lihat nanti di pembuktian dan hasilnya pada proses sidang yang dilaksanakan oleh Bawaslu.
Bagi pelapor, bantahan terlapor merupakan putusan yang tidak mengikat publik karena sifatnya internal.
Sementara itu, majelis sidang masih menunggu bukti yang menguatkan laporan pelanggaran administrasi pemilu.
Kasus ini kita berpatokan dulu pada laporan pelapor.
Jadi apa yang didalilkan oleh pelapor tadi seperti teman-teman saksikan sendiri, ada beberapa hal yang didalilkan oleh pelapor.
Disertai dengan bukti-bukti dan lain-lainnya, dan juga terlapor sudah memberikan jawaban.
Jadi kita fokus di situ, nanti kita lihat pada sidang berikutnya. Sidang akan dilanjutkan pada Selasa.
Sepekan depan dengan agenda pemeriksaan bukti. Alwi Fauzi, Makassar.